Kenapa kamu tega bohongin Papi?
Kamu tega pura-pura sandiwara di depan papi berbuat baik sama Mama Adriana.
Kenapa kamu tega ngelakuin itu sama papi?
Kamu marah-marah sama Mama Adriana gara-gara Mama Adriana memecat Surti.
Dompet gua. Lah, ini kok dompet saya ada di you?
Lu kurang ajar banget.
Bertiga. Hah? Dompet. Tenang, tenang, tenang, tenang. Dompet mah gampang. Jangan sembarangan.
Kami butuh duitnya, bukan dompetnya.
Kalau lo bertiga mau duel.
Jadi bukan mantan pacar lo, Re?
Lu jangan macam-macam sama kita bertiga ya.
Lo pikir karena gue perempuan,
Gue gak berani sama lo.
Main kita.
Nggak tahu siapa dia.
Lo berani sama gue?
Mama yang berantem tuh Tante Rere.
Kok malah mama yang heboh, aduh.
Ada apa ini?
Dia habis nyopet mama saya nih dompetnya tuh.
Untung ada saya.
Baik kalau begitu.
Terima kasih, Bu.
Ganteng lumayan.
Si nyomud teh dibuka.
Wah, aku tahu banget.
Mas B buru-buru pulang karena gak sabar pengen marah sama anak kesayangannya dia.
Cari masalah kok sama Adriana.
Sorry deh kalau begitu.
Lo ngapain di sini, Surti?
Lu kan udah gue pecat.
Kok malah nongol di sini?
Surti teh gak mau dipecat.
Surti teh pengen kerja di sini lagi, nyomud.
Yang bisa kerja di sini tuh atas kemauan gue.
Gue yang punya rumah.
Kalau masalah dipecat ataupun batal dipecat.
Itu keputusan juga cuma gue doang yang bisa.
Satu orang pun di rumah ini gak ada yang bisa ngambil keputusan.
Kalau elu, Surti, si milik Kitty.
Atau apa pun lah nama lo itu.
Kalau udah gue pecat.
Pinter, iya pinter.
Berarti kalau Surti dipecat dari sini.
Teh Surti teh nggak punya penghasilan.
Nah, udah tahu kan?
Terus ngapain tuh?
Ya derita lo lah.
Teh meni tega pisan sama Surti.
Ya udah deh kalau misalnya.
Surti juga mau tega lagi sama nyomud.
Nah, Surti mau beberin aja.
Rahasia nyomud yang pernah Surti tahu.
Campur banget lo.
Maksudnya teh gini, Nyomud.
Nyomud teh kan pernah nyuruh Surti.
Ngerjain yang licik-licik.
Ya seperti ngebohongin sama tuan.
Surti teh kan pernah disuruh.
Jangan ngebukain pintu.
Sewaktu Non Repa teh pulang malam.
Terus Surti juga pernah kan disuruh nyamar jadi mamahnya.
Wah, itu dia.
Ya biarin aja.
Kalau masalah percaya nggak percayanya.
Itu mah gampang buat Surti mah.
Yang penting kan Surti teh udah bilang sama tuan.
Kalau nggak dipercaya.
Surti ya pergi lagi gitu aja.
Udah mulai keterlaluan ya.
Udah mulai ngajak ribut ya.
Mau cari masalah? Ayo ribut.
Hei, nyomud teh jangan ngajak ribut sama Surti dulu.
Kalau nyomud teh nih dengerin ya.
Surti teh udah ngerekam nih.
Surti kasihin sama Tuan.
Atau lebih bagus lagi.
Surti kasih rekaman ini teh ke polisi.
Biar nyomud teh gantian.
Wah, mulai keterlaluan.

Mas, Surti lagi ngajakin aku bercanda.
Itu sebenarnya dia mau baik baikin aku supaya bisa balik lagi kerja di rumah.
Hukuman yang setimpal ya menurut aku.
Supaya aku bisa maafin dia ya.
Gelitikin dia sampai yang.
Alamin. Jadi Surti.
Nggak jadi dipecat dong kalau begitu ya.
Gatel ya lehernya?
Enggak jadi.
Tadi udah dijanji kalau dia nggak akan kerja sama lagi sama Reva.
Ya gak mau kerja sama lagi sama Reva kan?
Tapi Surti, kamu ingat baik-baik.
Kamu jangan ikut campur masalah Nyonya dan Non Reva.
Kamu urus pekerjaan kamu aja.
Iya, siap, Tuan.
Bukan siap-siap. Kalau nanti Bapak dengar.
Kamu ikut campur urusan mereka.
Urusan Non Reva dan juga Mama Adriana atau Nyonya.
Saya sendiri yang akan pecat kamu.
Si nyomud teh ternyata bodoh juga ya teh.
HP Surti teh.
Ternyata orang kaya teh.
Kan ada Surti. Surti kan nggak jadi dipecat.
Ya udah kalau gitu.
Kamu gak usah ikut ya.
Ya udah deh, gimana baiknya Mas aja.
mas kertas dulu sayang
Kenapa kamu tega bohongin Papi?
Kamu tega pura-pura.
Sandiwara di depan papi berbuat baik.
Kenapa kamu tega ngelakuin itu sama papi?
Kamu marah-marah sama Mama Adriana gara-gara Mama Adriana memecat Surti.
Papi benar-benar kecewa sama kamu.
Padahal Papi berharap sekali kalau kamu bisa sopan sama Mama Adriana.
Papi denger langsung aku ngomong.
Papi denger langsung.
Kamu tahu, ketika kamu gedor-gedor kamar,
Dan kamu teriak-teriak sama Mama Adriana.
Dan Mama Adriana tidak mematikan teleponnya.
Jadi Papi dengar semua omongan kamu.
Reva cuma kesel aja karena Mama Adriana tuh tiba-tiba mecat Surti.
Dan sebelumnya juga Reva udah manggil Mama Adriana baik-baik.
Kucung sama Adriana gak mau keluar kamar.
Itu adalah urusan dan wewenang daripada Mama Adriana.
karena dia ada rumah
Rumah tangga.
Ibu rumah tangga di sini.
Jadi kamu tidak perlu urusan itu.
Kamu tidak bisa membenarkan omongan kamu.
Maki-maki Mama Adriana dengan alasan masalah si Surti.
Papi tidak ingin masukin kamu ke sekolah asrama.
Karena Papi ngeliat kamu sudah berubah, sayang.
Tapi sekarang, Papi bulat untuk memasukkan kamu ke sekolah asrama.
Kamu bener-bener ngecewain papi.
Kamu orang yang.